Keadaanku sudah membaik.
Tetapi belum sepenuhnya pulih.
Bolo Ijo kembali.
Dia terluka parah.
Bagaimana keadaan Cundomanik?
Bagaimana keadaan yang lainnya?
Aku tidak tahu.
Aku harus menolong mereka.
Bagaimana jika terjadi apa-apa? Bojo. Bojo pergi dari sini. Tetap pada
Kamu tidak apa-apa?
Bawa ke tenda.
Tetaplah waspada.
Mereka akan melakukan ini semua semalam penuh.
Keadaanku sudah membaik.
Tetapi belum sepenuhnya pulih.
Bolo Ijo kembali.
Dia terluka parah.
Bagaimana keadaan Cundomanik?
Bagaimana keadaan yang lainnya?
Aku tidak tahu.
Aku harus menolong mereka.
Bagaimana jika terjadi apa-apa?
Cundo Manik adalah kesatria yang tangguh.
Justru sekarang ini.
Kamu yang perlu diperhatikan.
Kalian. Baik.
Giripati.
lu kemana kalian
Kanjeng Ratu, istirahatlah Kanjeng Ratu. Biar kami yang membereskan.
Aku tidak apa-apa. Di mana Bulo Ijo?
Bolo Ijo di dalam tenda, Kanjeng Ratu. Tapi tendanya aman, tidak dibakar.
Baiklah, segera bantu yang lain.
Semoga saja Kanjeng Ratu Geneng Permoni mau menerimanya.
Tapi aku yakin dia pasti akan menerimanya. Lalu aku akan menjadi cantik lagi.
Nawangwulan, kamu sudah baikan?
Lebih baik dari sebelumnya, Prabu.
Aku ingatkan kepadamu, Nawangwulan. Jangan memaksakan diri.
Jika seorang penguasa tumbang, sudah dapat dipastikan pihak lawan yang akan menang.
Cundomanik sedang berjuang. Begitupun para lamporku. Aku tidak bisa berdiam diri, Prabu.
Kasihan sekali Boloijo. Di saat ia sedang berjuang mati-matian, aku tidak bisa hadir.
Apa ada yang terluka?
Semua yang terluka.
Sudah kami istirahatkan di dalam tenda, Kanjeng Ratu.
Bagus. Pastikan yang terluka dirawat dengan baik.
Baik, Kanjeng Ratu.

baik baik baik
Kau berikan.
Membawa bunga.
Istirahat.
baik baik baik baik
Baru kali ini aku lihat seorang penguasa lebih memperhatikan yang lainnya daripada dirinya.
Sendiri. Aku yakin suatu saat kamu pasti akan jadi pimpinan yang besar, Nawangwulan. Pimpinan yang hebat. Aku yakin.
Kanjeng Ratu Gendeng Permoni, hambamu Geringsing telah kembali.
Hambamu telah membawakan bunga hijau permintaanmu.
Maafkan hamba, Kanjeng Ratu. Hamba memang tidak berhasil membawa bunga hijau dengan utuh.
Tolong dimengerti, Kanjeng Ratu. Hamba bisa mati kalau memaksa. Hamba mohon maafkan hamba.
Kanjeng Ratu. Tolong jangan terlantarkan hamba, Kanjeng Ratu.
Aku masih berpikir bagaimana caranya mengalahkan Prabu Akasa.
Yang sekarang bisa aku panggil Romo. Sekarang ini sedang kita lakukan, saudaraku. Apa maksudmu? Tubuh.
Romo bisa hancur dengan suatu pusaka. Tapi pusaka itu belum ada sekarang ini. Belum ada.
Iya, pusaka itu merupakan penggabungan dari semua pusaka masing-masing keraton.
Tombak keempat Keraton Segoro Kidul dan tengkorak hitam.
Bahkan ia merasa keraton yang tidak mempunyai pusaka. Maka ia bersikeras untuk mendukung.
Dan keraton yang lainnya.
Bagaimana kamu tahu semua itu?
Aku tercipta dari berbagai
Tentu aku tahu.
Bahkan aku tahu semua.
Lalu apa yang kita lakukan?
Ketika semua pusaka terkumpul.
Kita harus meleburnya.
Di Gunung Api Giripati.
Sejak Romo masih berkuasa.
Ia merasa kuat.
Tidak ada satupun dari.
Melukai sedikit pun.
Maka ia dengan sewenang-wenang.
Yang bukan tempatnya.
Seperti bangsa manusia.